Halo, saat ini saya berada di kota Semarang dan hendak beranjak dari Semarang menuju ke Cirebon.
Melalui perjalanan ini, saya mau melihat seberapa efektif sih kebijakan one way yang diterapkan.
Di masa arus mudik Lebaran tahun 2022 ini.
Saat ini waktu menunjukkan pukul 3 sore, seberapa cepat saya ke Cirebon?
Apakah ada titik macetnya meskipun one way?
Malam, akhirnya saya sampai di kota Cirebon.
Saya menunjukkan waktu kurang lebih pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Tapi kalau tadi saya sampai di gerbang Tol Ciperna Timur yang juga merupakan bagian dari Cirebon ini.
Sekitar pukul 6.30.
Artinya perjalanan dimulai pukul 3, kurang lebih 236 km Semarang menuju Cirebon.
Ini ditempuh dengan jarak waktu kurang lebih 3,5 jam.
Kalau berdasarkan perjalanan kami tadi, one way ini cukup efektif untuk mengurai kepadatan.
Ataupun antrean kendaraan, karena kepadatan ataupun antrean kendaraan ini.
1 sampai dengan 2 km di sekitar rest area, seperti misalnya di rest area 288 dan kilometer